Pembelian hanya dapat dilakukan di loket stasiun mulai tanggal 29 Januari hingga 28 Februari 2019.
Dalam libur panjang Imlek kali ini tidak ada persiapan khusus karena rangkaian kereta masih mencukupi.